Kenapa kamu bilang ke Nino kalau Rena itu anak kandungnya Andin?
Bukannya dulu kamu takut sekali kalau Nino tahu soal hal ini.
Kenapa kamu berubah pikiran?
Karena Nino selama ini desak saya.
Nanyain soal keberadaan.
Mas, tolong kamu jangan berpikir seperti itu dong, Mas.
Mana mungkin aku mengandung anak orang lain, Mas.
Nino, kamu gak boleh nuduh sembarangan.
Dia nggak mungkin mengkhianati kamu.
Kalau gitu kamu jelasin sama aku.
Mbak memang gak punya bukti ya, Elsa.
Nindi juga udah meninggal.
Tapi Mbak punya harga diri.
Dan Mbak bersumpah kalau Mbak tuh gak pernah selingkuh.
Kalau apa yang dibilang sama Al.
Adalah kenyataan yang sesungguhnya.
Berarti benar Andin.
Apa yang sudah kamu lakukan dulu.
Bunuh.
Itu benar benar terjadi.
Kamu dan Roy.
Memang kenyataannya sudah selingkuh.
menjadi mengejith governments
atau untuk mengejith bitcoin
atau juga secara kompetitif
bagaimana kita bisa melakukan hal begitu
bakal bikin sepaka itu
jadi rina tersenyum
karena dia islam
oleh karena mereka
jika rina bukan adanya
Ternyata kamu memang selingkuh dalam pernikahan kita, Andin.
Padahal tadinya aku sempat yakin.
Kalau aku sudah salah menilai kamu.
Aku sempat berharap.
Kalau anak di kandungan kamu.
Benar-benar anak aku.
Apa maksudnya Nino kirim pesan ini ke Andin?
Lagian kalau misalkan Rena itu anaknya.
Dia mau apa?
Mau merawat Reina.
Setelah menelantarkan Rina begitu aja.
Sekarang dia mau ngambil Rena lagi.
Jangan pernah berharap El Nino Prasetya.
Lagi pula Reina adalah anaknya Roy.
Andin gak perlu lihat chat dari Nino.
Gue juga gak mau Nino.
Elsa cerita bahwa Rena itu anak kandung Andin.
Dan ke siapa aja dia cerita.
Gue harus tahu.
Lebih baik gue telepon.

Tanyakan langsung sama dia.
Nino belum hubungin gue lagi.
Apa sulit buat Nino untuk percaya lagi sama gue?
Apa Nino mau cari kebenaran dari orang lain?
Apa jangan-jangan Nino udah nanya ke Al soal.

Kenapa kamu bilang ke Nino kalau Rena itu anak kandungnya Andin?
Bukannya dulu kamu takut sekali kalau Nino tahu soal hal ini.
Kenapa kamu berubah pikiran?
apa yang mau kamu lakukan
Saya.

Karena Nino selama ini desak saya.
Nanyain soal keberadaan anaknya Mbak Andin.
Dia mengancam saya untuk bercerai.
Biar Nino tahu kalau Reina itu adalah anak Roy.
Biar dia sadar.
Kalau selama ini dia cuma buang-buang waktu.
Mengharapkan sesuatu yang sia-sia.
Kamu cerita ke siapa lagi?
Tapi nggak tahu deh.
Nanti Nino kasih tahu ke mama papanya atau ke mama papa saya.
Sekarang kuncinya di.
nanti aku kasih tau
nanti kamu kasih tau
Selama kamu menganggap Rena itu adalah anak Roy.
Nino gak akan punya kesempatan.
Untuk mengakui Reina sebagai anaknya.
Tadi saya dari kelasnya Bu Andin.
Tapi Bu Andinnya nggak ada.
Bu Tari ngeliat Bu Andin nggak?
Bu Andin hari ini nggak ngajar, Pak.
Bu Andin mengalami musibah.
Saat perjalanan kembali dari Bandung kemarin.
Supaya dia nggak ngajar hari ini.
Karena dia masih sakit, Pak.
Musibah apa ya, Bu?
Kemarin, Bu Andin sempat hilang kontak.
Kabarnya sih dia jatuh, Pak.
Untungnya sudah ditemukan.
Pak Rafael, saya permisi dulu ya, Pak ya.
Saya masih ada kelas.
Gue coba telepon Andin kali ya.
Gue tanya Elsa aja deh.
Semoga bukan masalah lagi.
Saya dengar Andin kena musibah.
Apa itu benar?
Mbak Andin dibawa ke rumah sakit.
Tapi kata papa udah.
Udah mendingan kok, udah baik-baik aja sekarang.
Dan sekarang lagi istirahat aja di rumah.
Kalau Andin baik-baik aja.
Saya boleh minta alamatnya Andin nggak?
Saya kirim ya ke kakak alamatnya.
Makasih ya, Sa.
Pondok Pelita, Jalan Alamanda nomor 5.
Udah pulang sekolah, gimana sekolahnya?
Alhamdulillah mah udah baikan.
Punggungnya udah enak?
Karena di rumah aja kali ya.
Kan biasa produktif kan.
Kamu harus tetap di rumah supaya recovernya cepat.
Jangan banyak bergerak ya.
Mama tahu kamu pasti bosan sekali.
Demi kebaikan kamu lah. Iya, Ma. Dan Mama cepat sembuh. Iya sayang, makasih ya, Nak. Sama-sama, Ma. Eh, bentar. Ada.
Telepon siapa ini ya teleponnya? Tunggu, tunggu. Wih, ada apa telepon saya? Halo ya, ada apa? Halo Bu Bos, ini di depan ada.
Tamu namanya Pak Rafael. Katanya sih mau ketemu Bu Andin. Boleh masuk, Bu Bos? Sebentar ya, saya tanya.
Andin dulu. Ada tamu datang, namanya.
Rafael, kamu kenal Rafael? Oh iya, kenal kenal kenal Kak Rafael. Dia dosen juga di tempat aku ngajar.
Suruh masuk aja, Ma. Oke. Ya, suruh masuk aja. Temennya Andin ternyata. Dosen di kampusnya Andin. Siap, Bu Bos.
Uya segera bukain gerbang. Oke, thank you. Tuh, lumayan. Ada teman dosen kamu datang. Lumayan bisa mengobati.
Kebosanan kamu ya. Iya, Ma. Ya udah, gimana? Eh, tapi.
Jangan lama-lama ya, karena kan kamu tetap butuh istirahat. Jadi ngobrol jangan terlalu lama, oke?
Udah, kita anterin mama yuk ketemu temennya ya. Yuk, yuk. Bisa. Bisa kamu turun dulu sayang. Bantuin mama ya.
Punggungnya pelan-pelan. Ya, ya, ya. Oke. Pelan-pelan. Rena buka pintu bisa buat mama. Oh, yang pinternya.
Mari, Pak. Sama-sama, Pak.